Kolonel Prianto, terdakwa yang menabrak dua sejoli.
Hendi Saputra dan Salsabila di Nagrek, Jawa Barat.
Dituntut hukuman penjara seumur hidup oleh oditur.
Di Pengadilan Militer Tinggi 2 Jakarta pada Kamis.
Menurut auditur, terdakwa terbukti melakukan pembunuhan berencana.
Melakukan penculikan dan menyembunyikan mayat.
Auditor juga memohon agar Prianto dipecat dari instansi TNI Angkatan Darat.
Atas tuntutan oditur, terdakwa mengajukan pembelaan.
Yang akan dibacakan di hadapan majelis hakim pada 10 Mei mendatang.
Karena dia melibatkan anak buahnya.
Seharusnya kan sebagai perwira.
Dia seharusnya mencegah perbuatan ini terjadi.
Yang pertama. Yang kedua,
Seperti diuraikan tadi.
Sebetulnya dia punya waktu berpikir untuk mengurungkan semua niatnya.
Melakukan pembunuhan ini atau membuang mayat atau.
Seperti diketahui, Prianto dan kedua anak buahnya menabrak dua sejoli.
Handi dan Salsabila di Nagrek, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Pada 8 Desember 2020.
Alih-alih membawa para korban ke rumah sakit atau puskesmas.
Ketiga terdakwa justru membuang tubuh mereka.
Ke Sungai Serayu di Cilacap dan Banyumas, Jawa Tengah.
Bahkan diketahui salah satu korban masih hidup saat dibuang.
Stefanus Wangge, Jakarta.